Oke, kalau untuk ekonomi kreatif sendiri kita lebih ini ya, kita waktu saat pandemi ini kita adakan pelatihan-pelatihan, Bu.
Jadi kita juga barusan mengadakan pelatihan dengan komunitas Bandung.
Soalnya kalau kita lihat waktu di pandemi ini banyak yang kalau kita bilang ini ya maksudnya shock gitu ya.
Jadi kayak sebelumnya offline nih jualannya, tiba-tiba apa nggak bisa dan harus online gitu.
Jadi harus adaptasi cepat.
Dan kalau kita lihat ibu-ibu atau bapak-bapak kalau misalnya jualan kan belum paham cara pakai email.
Biasanya jadi kayak belum apa, orang Indonesia juga jarang ngecek email gitu.
Jadi kayak kita buatin semacam pelatihan, nah itu kita edukasi tentang gimana cara pakai WhatsApp, gimana cara pakai Instagram.
Jadi kayak untuk apa, membuat foto produk dengan baik seperti itu, Bu. Dan jadi nanti dia juga bisa.